Calon Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengunjungi dan juga melihat secara langsung banjir yang merendam ratusan rumah warga di kawasan Cipinang Melayu, Makassar, Jakarta Timur pada Senin siang.
Dan Anies berjalan bersama relawannya dengan menerobos tingginya genangan banjir yang mencapai 1 meter lebih.
Dalam kunjungannya Senin siang, Anies Baswedan bersama tim relawannya menerobos banjir setinggi 1 meter lebih di kawasan Cipinang Melayu, Makassar, Jakarta Timur.
Ketinggian air yang merendam ratusan rumah warga sejak minggu kemarin masih belum juga surut.
Menurut Anies, selain untuk merasakan penderitaan warga di tengah banjir, ia juga ingin meninjau secara langsung penyebab banjir.
Anies juga memastikan kedatangannya ke Cipinang Melayu bukan sebagai aksi kampanye.
Ia mengaku telah mendapat izin dari Banwaslu untuk melihat kondisi banjir di Cipinang Melayu.
Berinteraksi langsung, mendengar keluhannya, dan ternyata tempat ini nggak pernah didatangi. Pak Gubernur, Pak Wakil Gubernur pernah datang. Berapa tahun, Pak? Ada panjang banjir di sini. Sepanjang banjir sini belum pernah di.
Saat ini ratusan warga Cipinang Melayu masih mengungsi di Masjid Universitas Borobudur dan sebagian warga masih bertahan di lantai dua rumah mereka.
Efrizal, Jakarta.